Kita ke informasi pertama, 5 hari menjalani masa observasi virus corona di Natuna, Kepulauan Riau.
WNI yang dievakuasi dari Tiongkok diberi banyak kegiatan.
Beberapa orang juga mengeluh sakit tetapi dipastikan bukan gejala infeksi virus corona.
Kamis pagi, warga yang sedang menjalani observasi virus corona di Natuna memulai hari dengan melakukan senam bersama.
Hal ini menjadi kegiatan rutin untuk menyehatkan badan.
Selain itu, warga diberi kebebasan beraktivitas di hanggar, mulai bermain badminton dan pingpong hingga berkaraoke.
Pemantauan kesehatan juga terus dilakukan.
Ada 9 warga yang mengeluh sakit kepada petugas di pos kesehatan di dalam hanggar.
Namun keluhan mereka didiagnosis tak berhubungan dengan virus corona.
Secara kumulatif sejak hari pertama dibuka dan sampai dengan saat ini ada 9 orang yang berkunjung ke pos kesehatan kami.
Dari yang berkunjung itu tidak ada yang mengarah kepada gejala atau tanda novel coronavirus.